Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Timur Rabu siang menembak mati seorang bandar sabu di Kabupaten Gresik.
Pelaku terpaksa ditembak karena mencoba melarikan diri usai menunjukkan barang bukti sabu seberat 5 kg.
Bandar sabu yang ditembak mati Rabu siang diketahui berinisial EF alias Bogel, warga Taman Ketegan, Kecamatan Taman, Kabupaten Sidoarjo.
Pria berusia 34 tahun ini terpaksa ditembak mati petugas karena secara membabi buta melawan dan berupaya melarikan diri saat dikeler untuk menunjukkan barang bukti sabu di sebuah rumah di Desa Kebalongan, Kecamatan Duduk Sampean, Kabupaten Gresik.
EF sendiri ditangkap polisi saat mengambil barang bukti sabu dengan sistem ranjau yang ditinggal di tepi jalan raya Duduk Sampean.
Dari tangan EF, polisi berhasil menyita barang bukti sabu seberat 5 kg senilai 7,5 miliar rupiah.
Yang dikemas dalam beberapa poket plastik 100 gram.
Selain menembak mati EF alias Bogel, polisi juga menangkap anak buah EF berinisial BS di sebuah villa Jalan Pecalukan, Kecamatan Tretes, Kabupaten Pasuruan dengan barang bukti sabu seberat 4 gram.
Hari ini kita terpaksa harus menembak pelaku, mengakibatkan meninggal dunia karena memang melakukan perlawanan setelah menunjukkan barang yang 3 kilo di duduk sampean.
Saat ini polisi tengah mendalami.
Asal sabu yang diedarkan oleh jaringan pelaku ini.
Dari pemeriksaan petugas diketahui sabu biasanya diedarkan pelaku di Surabaya dan beberapa kota lain di Jawa Timur.
Wahyu Pratama, Surabaya.